Pembongkaran ratusan bangunan liar yang dilakukan Satpol PP Kota Surabaya di Stren Kalidinoyo, Magersari, Kamis pagi berlangsung ricuh.
Puluhan warga menghadang dan menolak pembongkaran, bahkan sejumlah ibu-ibu jatuh pingsan akibat tak kuat menahan emosi.
Kericuhan ini terjadi saat petugas Satpol PP Surabaya membongkar 176 bangunan liar di Stren Kali Dinoyo Magersari, Surabaya, Kamis pagi.
Sejumlah warga yang tak terima bangunannya dibongkar paksa menghadang petugas.
Bahkan sejumlah ibu berontak di antaranya pingsan dan histeris.
Depan, depan, depan.
Upaya pengadangan dan penolakan ini dilakukan karena warga kecewa dengan Satpol PP yang dinilai tebang pilih.
Sebab ada beberapa bangunan di kawasan stren kali yang sama hingga kini masih dibiarkan berdiri.
Di sana loh, apa? Tenun, di Noyo Tenun. Itu juga setengah kali, Pak.
Sini sudah dibongkar dua kali, ya katanya di sana itu dahulu juga mau dibongkar.
Berhubung sana nggak dibongkar, sini berdiri lagi. Gitu. Kita ini untuk keadilan.
Pembongkaran ini dilakukan untuk mengembalikan fungsi stren kali sebagai tempat inspeksi normalisasi sungai.
Sebelum pembongkaran ini dilakukan, Satpol PP Kota Surabaya telah melakukan sosialisasi kali sejak tahun 2015.
Pemerintah Kota Surabaya juga sudah memberikan rumah susun, namun tak pernah ditempati oleh penghuni bangunan liar ini.
Jadi sejak tahun 2015.
Sudah kita lakukan pemberitahuan, kita sosialisasi, dan juga Pak Lurah, maaf Bu Lurah dan Pak Camat juga sudah melakukan sosialisasi secara terus-menerus.
Agar mereka segera memindahkan baik barang-barang maupun membongkar sendiri bangunan yang ada di sini.
Sebelumnya, kawasan ini sebenarnya telah ditertibkan.
Namun penghuni yang mayoritas adalah pendatang baru dari Pulau Madura ini tetap membandel dan membangun kembali bangunannya di stren kali.
Wahyu Pratama, Surabaya.